MUI mulai kemarin sudah melakukan komunikasi baik dengan aparat Kementerian Agama maupun dengan Polsek dalam rangka menelusuri keberadaan dari video yang viral.
Tapi sampai hari ini, saat ini, kami belum bisa memberikan.
Komentar yang pasti tentang keberadaannya.
Karena berbagai ucapan, tanggapan, dan sebagainya, kebetulan pimpinannya lagi menunaikan ibadah haji.